Pandemi COVID-19 membuat sejumlah gerai pakaian dan fashion terpaksa ditutup dalam waktu lama.
Hal ini membuat barang pajangan toko rusak, mulai dari berdebu hingga berjamur.
Kondisi ini terjadi di masa-masa menuju Lebaran Idul Fitri.
Yang biasanya selalu menjadi momen warga untuk berburu fashion atau kelengkapan busana Lebaran.
Kondisi seperti ini mau tak mau juga mempengaruhi para pelaku bisnis fashion, khususnya baju muslim.
Para desainer ini mengaku terjadi penurunan produksi dan penjualan yang signifikan di bulan Ramadan kali ini.
Para desainer lantas harus memutar otak dan memindahkan bisnis mereka ke platform online.
Selain itu, berbagai strategi dilakukan seperti mengeluarkan produk masker kain dan memberi diskon pada pelanggan.

Yang bisa kita lakukan agar bisnis kita tetap berjalan di tengah pandemi adalah dengan cara kita berjualan secara online. Nah,
Rata-rata pasti kita memiliki database dari pelanggan-pelanggan kita.
Nah, itu dioptimalkan.
Kita coba share produk-produk yang kita miliki langsung kepada pelanggan-pelanggan kita.
Bisa melalui komunikasi WhatsApp, Instagram, Facebook maupun media sosial yang lainnya.
Namun, sejumlah warga mengaku membeli.
Beli baju secara online bukan menjadi solusi.
Hal ini disebabkan karena mereka lebih menyukai memilih dan membeli baju Lebaran langsung di toko.
Yang jelas pokoknya tahun ini akan tetap beli baju baru untuk Lebaran dan yang pasti akan beli online.
Walaupun kenyataannya gue nggak suka nih beli lewat online.
Lebih suka beli secara langsung karena bisa ngepasin langsung di badan.
Aku kalau baju lebih prefer beli langsung karena takutnya kan kayak nggak cocok atau gimana.
Kayak gitu sih. Jadi.
Hindari beli online juga kalau soal baju, kalau mungkin kebutuhan yang lain nggak apa-apa deh.
Terutama di musim pandemi ini, masyarakat berfokus untuk memenuhi kebutuhan dasar dan kesehatan.
Baju Lebaran tidak menjadi prioritas walau di momen hari raya seperti kali ini.
Karena itu, kreativitas dan konsistensi desainer pakaian menjadi kunci utama.
Agar bisnis mereka dapat bertahan di saat pandemi ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.